Perlindungan yang pasti terhadap produk jasa keuangan.
Baik itu yang namanya asuransi, yang namanya pinjaman online.
Yang namanya investasi, yang namanya tur haji dan umroh.
Betul-betul pengawasannya harus detail.
Kita ini nggak bisa sekarang kerjanya makro, nggak bisa.
Makro iya, mikro harus detail, dicek satu persatu.
Hati-hati, ada peristiwa besar minggu kemarin Adani di India.
Makronya negara bagus, mikronya ada masalah.
Mikro, hanya satu perusahaan, Adani.
Billion US dollar hilang, langsung dirupiahkan 1.800 triliun.
Hati-hati mengenai ini, pengawasan, pengawasan, pengawasan.
Jangan sampai ada yang lolos seperti itu.
Karena goreng-gorengan 1.800 triliun.
Itu seperempatnya PDB India hilang.
Yang terjadi apa?
Yang terjadi apa?
Hati-hati mengenai ini, pada kondisi makronya bagus.